Kini kami ajak Anda untuk melihat bagaimana suasana Ramadan di negeri Paman Sam.
Ada warga negara Indonesia, Deti Rahmawati, yang saat ini berada di Los Angeles, Amerika Serikat.
Wah, udah pakai kerudung cantik sekali pagi ini ya.
Kalau di sana ini malam atau pagi nih?
Ini malam atau pagi nih di sana?
Ini saat ini sekarang di sini hari Senin pukul 1.30 siang.
Oh, siang ya berarti ya.
Nah, bagaimana nih, masih puasa? Puasanya berapa lama?
Pastinya ini ada berbeda sekali dengan Indonesia ya Mbak Diti ya.
Insya Allah masih puasa.
Karena Ramadan tahun ini kebetulan bertepatan dengan musim semi.
Jadi kami berpuasa.
Kami yang ada di Los Angeles ini berpuasa selama 16 jam. Wah.
Dan ini masih sedikit lebih awal daripada tahun lalu yang di mana bulan Ramadan bertepatan dengan musim panas.
Di mana kami berpuasa kurang lebih selama 17.

Tapi sejauh ini bagaimana?
Apakah tetap lancar puasanya?
Atau justru karena saking panjangnya jadinya ya agak-agak memaklumi lah begitu ya.
Jadi ada bolong-bolongnya atau bagaimana?
Sejauh ini sih alhamdulillah.
Alhamdulillah masih lancar.
Belum ada, belum.
Kalah sejauh ini karena banyaknya kegiatan.
Jadi agak lupa, kadang kadang lupa juga.
Jadi ya diisi dengan kegiatan-kegiatan tertentu jadinya.
Kadang lupa juga kalau sedang berpuasa. Oke.
Dan kebetulan kan di Indonesia ini sekarang lagi semuanya lagi pada santap sahur nih.
Biasanya kalau misalnya untuk sahur itu seperti apa sih?
Apakah sulit untuk mendapatkan
Sahur. Kalau kita kan di Indonesia begitu.
Bisalah ke warung-warung begitu.
Kalau di sana bagaimana?
Untuk sejauh ini di Los Angeles terutama.
Kami sangat, warga Indonesia sangat bersyukur sekali.
Karena mudah sekali mendapatkan panganan khas Indonesia.
Contohnya saja seperti tahu tempe itu sangat mudah sekali kami dapat di sini.
Apa saja itu biasanya menunya itu?
Dan menu-menu yang biasanya saya sediakan di rumah.
Biasanya itu kolak untuk berbuka puasa.
Untuk sedikit mengobati rasa kangen juga.
Makanya setiap hari itu pasti selalu harus ada kolak.
Oke, Mbak Deti, ini kan saat ini lagi ada di Los Angeles begitu.
Lalu ada rencana nggak sih untuk Lebaran balik ke Indonesia begitu?
Sejauh ini belum ada rencana.
Mungkin tahun depan tergantung bagaimana.
Sekolah anak saya di sini.
Karena harus bertepatan dengan hari libur juga.
Oke, dan tentunya ini keluarga kan masih kebanyakan memang di Indonesia ya.
Ada nggak salam ataupun ucapan ucapan yang ingin disampaikan kepada keluarga ataupun kerabat di Indonesia? Betul.
Saya hanya mau mengucapkan selamat berpuasa, selamat menunaikan ibadah puasa untuk keluarga.
Dan untuk teman-teman yang menjalankannya.
Mohon maaf lahir dan batin.
Oke, baiklah Mbak.
Deti Ramawati, terima kasih sudah berbagi informasi dan tetap semangat untuk menjalankan ibadah puasa di sana ya Mbak Deti ya.